Ya, lagian kan ini kan rumah kamu.
Nggak sopan dong kalau aku sampai acak-acak dapur kamu.
Sekarang gemoy masuk dulu sama.
Cus. Nanti kalau urusan Opa Surya sama Mama udah selesai.
Tanya mama deh, boleh gak?
Nanti kalau misalkan urusan mama sama opa udah selesai.
Nanti kita bisa main ke rumah opa atau enggak kita ajak opa main ke sini.
Makan siang dulu ya.
Oh, selamat siang, Miss.
Ya maaf Miss, aku belum save nomornya.
Jadi gini Bu Andin, saya tadi sudah tanyakan ke tante saya.
Untuk make sure lagi terkait yang kita bicarakan tadi.
Dan benar kok, Bu, memang acaranya itu tahun 2017.
Apa Miss lihat kejadian itu Elsa lagi mengubur sesuatu itu?
Apa di tanggal 21.
Iya, betul, 21 Februari 2017.
Berarti hari itu saat pembunuhan Roy dong.
Terima kasih banyak ya, Miss ya.
Sama sama, Bu Andin.
Kalau saya boleh tahu, apa informasi ini ada kaitannya dengan sebuah kasus?
Karena saya juga sempat tahu Elsa terkait sebuah kasus.
Untuk sekarang saya tidak bisa ngasih tahu untuk lebih.
Lebih dalam lagi ke Miss Olivia.
Tapi terima kasih banyak untuk info yang udah Miss kasih ya.
Terima kasih banyak, Miss.
Duduk, duduk. Papa mau.
Bicara sama kamu. Ada yang salah ini.
Duduk dulu lah. Oke.
Jen, Papa ini bukan mau bahas soal pekerjaan sama kamu.
Papa hampir lupa.
Kalau wedding organizer kemarin sudah memberikan sampel.
Sampel undangan acara tunangan kalian.
Aa pikir sih desainnya bagus ya.
Ukurannya juga pas dan kata-katanya juga sudah cukup lah.
Kalau kamu sudah oke, biar langsung nanti dicetak dan segera disebarkan.
Ya ampun, jadi ini beneran.
Undangannya udah mau jadi dan siap disebar.
Aduh, kalau udah gini gimana caranya saya dan Randy bisa balikan?
Bisa kasih tahu yang sebenarnya.
Apa aku beneran bakal tunangan sama Randy?
Kok kamu diam aja?
Kamu gak suka dengan desainnya atau kamu pengen dirubah?
Oh, enggak, enggak.
Enggak apa, aku suka kok.
Sekalian kamu kasih tunjuk sama Randy.
Kalau gitu aku jalan dulu ya, Pak ya.
Iya.
You, Pa.
Banget badan gue.
Kebetulan Catherine juga baru aja sampai.
Ini by the way aku habis beli bahan buat masak loh.
Kita masak yuk.
Kamu tuh kok ngomong gitu sih, Dek?
Kakak tuh tahu loh.
Kamu kan pinter masak.
Banget. Kakak Michi juga pintar masak.
Jadi kolaborasi masakan kalian pasti enak banget.
Kakak percaya deh.
Kita masak resep dari kamu.
Kamu yang kasih resepnya, terus baru kita.
Ya, lagian kan ini kan rumah kamu.
Nggak sopan dong kalau aku sampai acak-acak dapur kamu.
Aku masak dulu ya.
Semangat, pasti enak.
aduh ya allah
aduh ya allah
aduh ya allah
Duh.
Males banget deh gue masak bareng gini.
Buat gue tuh, masak tuh harus enjoy.
Kalau sendirian kan enak sekalian me time.
Catherine, kayaknya aku belanja bahannya kebanyakan deh.
Kamu ada ide nggak kita mau masak apa?

Tadi kalau misalkan kamu nggak kasih ide, aku pasti bingung deh mau masak apa.
Ah, kamu biasa pakai pasta apa?
Kayaknya stok spagettinya nggak ada deh.
Kalau fettuccine mau nggak?
Yaudah kita masak ya.
Eh, tapi kamu boleh nggak bantuin aku cincang bawangnya?
Sekalian cabenya ya, Angga kan suka pedes soalnya.
Hah? Ini cabenya sebanyak ini?
Ih, janganlah, nanti kan mau pakai cabai bubuk juga.
Nanti pedes banget loh, Kak Angga sakit perut yang repot siapa? Kita.
Catherine, kayaknya kamu deh yang lebih ngerti daripada aku.
Nah, pakai cabenya segini aja.
Kamu aja yang tentuin seberapa banyak cabenya ya.
Nanti kan kita pakai cabai kering juga.
Jago juga ya masak masakan Itali.
Ya kalau aku sih lebih sering masak masakan Indonesia.
Masa sih? Biasa aja.
Ya, aku kan suka masak masakan Itali karena simple.
Yaudah, aku potong juga ya.
Elsa sekarang sudah jadi tahanan rumah.
Dan sekarang saya tugaskan kamu, kamu urus semua kebutuhan keluarga Sumarno.
Dari kamu carikan tempat tinggal.
Untuk istri dan anaknya.
Urus semua pengobatan anaknya Sumarno.
Kamu koordinasi sama Feli ya.
Data semua kebutuhan hidupnya keluarga Sumarno.
Saya yang tanggung.
Kalau Sumarno sudah sehat, boleh bekerja kembali di sini.
Duh, Jenny nih.
Ada apa lagi ya?
Kenapa nggak diangkat?